Kecil bangun di awan mereka. Mereka bahagia masih hidup, bahagia tinggal di rumah biru yang begitu indah. Oh, hari-hari mereka penuh dengan kegembiraan dan tawa, bermain dan melompat-lompat di awan. Kau tunggu dan lihat. Hari ini aku akan mengalahkan Droopy di balapan menuju awan sembilan.
Aku dan teman-temanku akan berkuda melewati pegunungan di awan lembut.
Dan kita akan membuat karya seni dengan tujuh warna sinar matahari.
Oh, bukankah kita beruntung menjadi tetes kecil?
Ini hari yang indah sekali. Ayo, kita pergi.
Kita punya pekerjaan yang harus dilakukan hari ini.
Kerja? Kerja apa, Reni?
Bagaimana dengan itu?
Moisti, bukankah menurutmu daun-daun pohon sudah menjadi berdebu dan juga kotor?
Dan lihatlah di sana.
Ya ampun, lubang air telah menjadi sangat kecil.
Ya, Drupi, sudah waktunya kita semua pergi ke sana.
Bisakah kita pergi besok? Aku telah merencanakan seluruh hariku.
Ayo, Moisti, jika kita semua melakukannya bersama-sama, pekerjaan akan menjadi sangat menyenangkan.
Teman teman kita di bumi membutuhkan kita, ayolah.
Kita harus mengumpulkan semuanya.
Jika kita tidak berkumpul, tidak ada dari kita yang bisa menyelesaikan sesuatu.
Itulah semangat Tetes.
Jauh di bawah sana.
Dunia benar-benar berjuang dalam panas dan kekurangan air.
Ibu, sangat panas dan aku haus. Bisakah aku pergi ke lubang air?
Sayang, jangan pergi dekat lubang air itu.
Itu telah menjadi sangat kecil sehingga setiap pemburu akan dapat menyerangmu dengan mudah.
Tunggu sebentar ya sayang, aku yakin teman-teman kita, hujan akan segera datang.
Dan air sangat sedikit sehingga aku tidak bisa minum sedikit pun tanpa kerikil dan pasir yang masuk ke dalam.
Kapan hujan akan datang?
Ini sangat panas dan kulitku yang tebal tidak membuatnya lebih mudah.
Apa yang kita lakukan? Rintik hujan datang, datanglah.
Rumputku begitu kering dan hambar.
Nyaris tidak ada.
Rumput sama sekali. Jika hujan tidak segera datang, kita semua akan kelaparan.
Bukan hanya hewan, tetapi bahkan manusia mati matian menunggu hujan.
Kita telah melakukan semua yang kita bisa.
Kami mengolah tanah, menanam benih, tetapi jika tidak ada hujan, tidak ada tanaman yang tumbuh.
Apa yang akan kita jual dan bagaimana kita bisa memberi makan anak-anak kita?
Dan juga ternak kita.
Tetap yakin, aku yakin awan dan hujan tidak akan meninggalkan kita.
Di awan, Rainy bersiul agar semua teman-temannya berkumpul.
Segera, semua tetesan air hujan di setiap awan mengambang berkumpul di langit di hadapan Rainy.
Halo semuanya, lihatlah kondisi bumi.
Ayo semuanya, lihatlah ke bawah.
Oh, situasinya buruk.
Mereka sangat membutuhkan kita.
Ya, itu benar. Ini adalah waktunya.
Kita semua harus pergi ke bumi dan membantu teman teman kita di sana.
Semuanya siap dalam hitungan.
Segera tetesan hujan sudah siap.
Rintik Hujan, menyelam sekarang ke bumi.
Ke bumi.
Ke bumi!
Tetesan hujan menuki ke bumi. Ribuan dari mereka menjadi hujan yang lebat.
Pepohonan, bunga, dan burung melihat mereka mendekat.
Yuhu, akhirnya hujan akan datang.
Hujan akan datang.
Oh ya, selamat datang tetes hujan.
Selamat datang semua tetes.
Apa kabarmu, pohon ek tua?
Jauh lebih baik melihatmu.
Terima kasih telah datang.
Sekarang dedaunanku akan dicuci bersih dan segar.
Angin akan membawa sejuk dan kesegaran lagi.
Ketika air hujan bercampur dengan tanah, maka keduanya bersama-sama menghasilkan aroma yang halus ini.
Ini adalah aroma terbaik yang pernah ada.
Akhirnya, lubang air meningkat. Kemarilah sayang, ayo minum.
Airnya terasa begitu segar dan sejuk. Aku bisa meminum seluruh kolam.
Ayo minumlah sampai kenyang.
Yuhu, datang dan main bersama kami. Bermain bersama.
Kami. Hehehe, ini sangat menyenangkan. Terima kasih, hujan.
Pasukan hujan kecil membasahi tanah sehingga akarnya membengkak dengan sehat.
Membuat pohon-pohon lebih hijau dan lebih besar, membuat rumput segar baru yang segar tumbuh.
Dengan hujan yang turun deras, kolam-kolam air menjadi lebih besar.
Ketika hewan dan burung minum sampai kenyang dan bermain juga tertawa di dalamnya.
Tetesan hujan dikumpulkan dalam sungai kecil yang mengalir dari gunung.
Bergabung bersama sebagai sungai raksasa yang mengalir melalui hutan dan ladang.
Bahkan manusia yang lelah dan lahan pertanian yang kering menyambut hujan ketika tanaman mulai tumbuh.
Dan panas matahari mereda.
Bersama-sama, tetesan hujan kecil memberi bumi pembaruan kehidupan dan kebahagiaan yang sangat indah.
Mereka mengalir dengan gembira siang dan malam.
Sampai suatu hari mereka mencapai hamparan air terbesar yang pernah ada.
Samudera yang perkasa.
Untungnya, tetesan itu berenang dan berselancar bersama ombak.
Betapa kami senang berselancar. Betapa kami senang berselancar. Senangnya berselancar.
Pekerjaan mereka di bumi sudah selesai.
Lalu matahari datang untuk menjemput mereka dan membawa mereka pulang.
Sinarnya bersinar di atas lautan.
Satu demi satu, tetesan air naik ke atas dan akhirnya.
Matahari menjatuhkan mereka kembali ke awan dan tinggal di langit.
Yeay, kita berhasil.
Mereka melakukannya dengan baik.
Tapi tunggu, oh.
Tetesan hujan sudah tertidur sekarang.
Kita tidak boleh membuat suara.
Setelah semua kerja keras mereka, mereka pantas istirahat, bukan?
Sama seperti hujan turun ketika kita bekerja bersama.
Agar suatu pekerjaan menjadi menyenangkan dan membuat semua orang bahagia.
Dia.